Maksud lo dia itu pangeran lo nyokap?
Mana handphonenya Ata di lock lagi.
Mana gue gak tahu lagi passwordnya.
Kan kita bisa lihat chatnya, terus kita tahu lokasinya ada di mana.
Sumpah, Cit, gue khawatir banget.
Gue gak mau mereka sampai bertarung.
Belum lama ini gue sempet nemuin sarung tinju di lokernya pangeran.
Terus pas gue tanya sama dia, dia ngeles.
Dia bilang dia mau latihan Thai boxing.
Put, kemarin gue juga sempat mergokin si Rizky nonton konten Thai boxing di YouTube.
Terus pas gue tanya, katanya cuma iseng-iseng doang.
Tapi menurut gue sih ada sesuatu sih.
Kalau pangeran latihan Thai boxing, terus nyiapin sarung tinju.
Berarti si Ricky sama pangeran fix.
Mereka mau bertarung buat dapetin hati lo, Put.
Enggak.
Gue gak akan biarin itu terjadi.
Pokoknya gue harus cegah mereka.
Coba deh, lo kira-kira password HP-nya si Ata.
Kalau bisa dibuka kan enak, kita bisa cari informasi mereka ada di mana.
Jujur gue gak tahu masalahnya ada di mana.
Pertama gue hubungin gak aktif.
Barusan gue hubungin nyambung, tapi gak diangkat-angkat.
Pangeran masih belum bisa dihubungi.
Udah lo tenang aja.
Dia pasti datang ke sini kok.
Dari kemarin pangeran udah gak sabar banget ngadepin pertarungan ini.
Aneh aja kalau dia telat.
Atau bahkan sampai dia nggak datang ke sini.
Harusnya dia kan tahu resikonya apa.
Tapi harusnya sih gue gak peduli.
Kalau pangeran gak dateng, itu artinya gue menang.
Tanpa harus ngeluarin tenaga buat ngelawan dia.
Udah jam 8 lewat 15.
berarti sekarang waktunya lima belas
Tinggal 45 menit lagi.
Lu masih kaku amat sih.
Pakai lihat-lihat jam segala.
Lu tenang aja.
Si pangeran pasti datang ke sini.
Gue yakin juga dia nggak mungkin tuh jiper lawan lu.
Kesepakatan waktu ini penting banget.
Karena bisa nentuin siapa yang menang.
Dan siapa yang kalah.
Kalau sampai jam 9 tepat pangeran gak datang.
Itu berarti pangeran kalah.
Dan pangeran harus jauhin Putri selamanya.
Ingat ya Om Jojo, jangan sampai dia kenapa-napa. Aku nggak mau sampai dia lecet, oke?
Iya siap, beres non.
Oke kalau gitu, kalau misalnya udah lewat jamnya, biarin aja dia pergi.
Artinya kan dia udah kalah dari pertarungan dan harus jauhin si cewek asongan, iya nggak?
Gitu ya. Oke deh.
Hah? Dia, maksud lo dia itu pangeran, lo nyokap pangeran?
Oh my God, I'm speechless. Gue gak tau mau komen apa.
Aduh guys, gak usah lebay deh.
Coba kalian pikir-pikir ya. Gue tuh bukan nyulik pangeran, tapi gue selamatin pangeran dari pertarungan yang gak jelas.
Coba ya kalian pikir-pikir, kalau pangeran ikut pertarungan, terus dia sampai luka-luka, terus babak belur gimana?
Ya gue gak ikhlas banget lah kalau misalnya dia luka-luka buat si cewek asongan.
Nggak penting banget. Ya.
Jadi Lid, aku minta tolong sama kamu. Aku betul-betul butuh bantuan dari kamu sekarang ini.
Iya, Lex, aku ngerti kok.
Kalau Bu Lydia ternyata membantu Pak Alex.
Dari mana Pak Remon tahu ya aku sama Alex ada di sini?
Kalau sampai Pak Remon beneran tahu aku bantuin bisnisnya Alex, itu bahaya.
Karena artinya bisnisku juga akan terancam.
Kenapa bisa kebetulan banget Pak Remon ada di sini?
Aku nggak mau Pak Raymond jadi ikut neken Lydia.
Pak Remon, terus terang saya nggak paham dengan pertanyaan Pak Remon ini.
Tidak paham atau ingin membantu Pak Alex?
Loh, loh, ini jadi salah paham gini gimana sih?
Pak Raymond itu udah terlalu jauh mikirnya.
Saya ke sini sama Pak Alex untuk membicarakan kabar masing-masing.
Bukan soal urusan bisnis.
bukan soal urusan bisnis
Em.
Lagi pula kan Pak Remon tahu sendiri kalau bisnis saya itu nggak sebesar bisnis Pak Remon.
Jadi mana mungkin saya bisa bantu masalah-masalah Pak Alex.
Ternyata Bu Lydia pintar mengelak juga ya.
Saya ini bukan mengelak, Pak Remon.

untuk memperhatikan kebenaran pak alex
Tapi rasanya Pak Remon yang kurang profesional ya.
Hanya karena masalah anak Pak Remon.
Hampir 500 pegawai Pak Alex dipecat, di PHK, Pak.
Sampai kapan ini terjadi, Pak?
Jadi kamu menyalahkan saya?
Saya bukan menyalahkan Pak Remon.
Saya cuma ingin membuka sedikit aja mata hati Pak Remon.
Untuk memperhatikan hal ini.
Karena masalah bisnis jangan sampai dicampur adukan dengan masalah pribadi.
Karena itu kan gak sepantasnya ya.
Maafin saya kalau saya menyinggung perasaan Pak Remon ya.
Tapi saya tidak terima.
Aku bener-bener gak nyangka.
Kamu berani banget ngomong kayak gitu depan Pak Raymond.
Ini bukan masalah keberanian, Lex.
Tapi faktanya harus aku sampaikan ke dia.
Semoga aja Pak Remon berbesar hati untuk menerima omonganku.
Dan aku juga berharap bisnisku gak kena dampaknya.
Aku gak sangka Lydia sampai sejauh ini membelaku.
Berani sekali Bu Lydia.
Selancang itu bicara.
Hanya untuk membela Pak Alex.
Bisnis perusahaan Bu Lydia ada sangkut pautnya nggak dengan bisnis perusahaan kita?
Bisnis perusahaannya Bu Lydia ya?
Dia kenal dekat dengan Pak Alex.
Udah cek datanya?
Jadi bisnis perusahaan Bu Lydia tidak ada hubungannya dengan bisnis kita.
Bisa dipastikan itu ya.
Kamu udah cek datanya semua ya?
Oke, terima kasih ya.
Gimana caranya mencegah Bu Lydia membantu Pak Alex?
Karena satu-satunya yang bisa bantu Pak Alex adalah pangeran.
Semua ini karena untuk Mel bahagia.
terima kasih pak alex
terima kasih juga pak alex
terima kasih pak alex